Kunci rumah mana?
Udah bareng aja.
Aduh, ceritanya panjang banget, nanti aku ceritain dah.
Kang, anterin saya ke rumah Laras ya.
Aduh, soalnya ini, aduh, perut aku.
Aduh, maaf, Neng.
Saya lagi jagain lapak koran.
Ya, itu udah tinggalin aja.
Nggak penting ya.
Anterin saya aja ya.
Ya ampun, udah deh.
Tinggalin aja beneran deh, ini gak kuat beneran.
Nggak boleh ditelantarin.
Terus kalau kata bapak.
Kalau ada orang yang kesusahan harus kayak gimana?
Ini sakit banget perut aku, yuk. Yaudah ini.
Ini ya saya.
lu diapain eh
Gak apa-apa, yuk.
Soalnya ini saya udah gak kuat banget.
Mules yuk, yuk, yuk.
Yuk, yuk berangkat.
Din, kenapa lo?
Saya baru ingat.
Kenapa sih, Bang?
Ojak soal emput.
Saya cuma cerita doang, Bang.
Ngapain cerita-ceritain urusan gua?
Aduh, aduh, aduh, wow.
Udah. Kenapa lu pada ribut di sini?
Lu mau ambil aja.
Bukan, maksud ojak harganya berapa?
Ah, kagak usah bayar.
Barang cuma jantung doang kok.
Sengget pakai pisau.
Lu bagaimana sih, Jak? Mau ngambil jantung lo kagak bawa pisau.
Sana pinjam tetangga.
Gak ada orang, Neng.
Kayaknya nggak ada deh.
Bubur kacang hijau aja.
Makan di sini apa bungkus, Mbak?
Dibungkus, tapi jangan terlalu pedes ya.
Siap. Duduk dulu ya, Mbak.
Ini lagi di kaki lima, lagi beli makanan.
Baru juga nyampe.
Koran-koran gue hilang.
Lu mau ngopi?
Lagi deh.
Ulu ulu babeh.
loh apa ini
Teh mau atuh. Di.
Gue nawarin kopi.
loh apa ini
Teh. Iya, saya.
Gue tahu, tapi.
Kopinya ada nggak?
Kopi ada.
Ada air tinggal.
Niat bikin.
Ada. Berarti Tisna yang bawa. Ngapain dibawa?
Nggak tahu. Kenapa dia?
Kalau nggak sama Kang Tisna,
Sama siapa? Nggak tahu.
Apa? Tisna. Ah, kalau nggak.
Kang Tisna gimana? Ya udah, lu ikut.
Gimana, Mas Pur? Ya, hilang.
Koran-koran gua, Mas Pur.
Lihat Tisna nggak?
Gak apa-apa, Pak Haji.
Bang Udin lihat Tisna.
Itu koran gua.
itu karan gua pak gur
Putar balik, putar balik, putar balik.
Turun dulu, turun, turun, turun.
Putar, Mas Pur.
Kunci rumah mana?
Udah bareng aja.
Aduh, ceritanya panjang banget.
Nanti aku ceritain dah.
Baru aja pergi.
Buat mertua lo.
Beneran nih, kagak perlu bayar.
Makasih, Pak Haji.
Cepet.
Mot, mot, mot, mot.
Kalau denger kok lu nggak berhenti?
Saya kan bawa penumpang, Pur.
Biasanya juga lu berhenti.
Ini penumpangnya bukan penumpang biasa, Pur.
Penumpangnya lagi dalam kondisi darurat.
Kamu mah gak perlu tahu atuh.
Ini beli makanan.
Baru mau ke rumah.
Tapi nggak perlu tiap hari.
Ah, tiap hari juga nggak apa-apa kok.
Aku males gitu buat beli makanan tiap hari.
Nggak gitu maksudnya.
Aku cuma bercanda.
Gak usah panik kayak gitu mukanya.
Iya, jagain lapak.
Bukan berarti dibawa-bawa.
Masya Allah, Mot.
Kamu minta jagain ya saya jagain.
Pas saya jaga ada penumpang yang dalam keadaan kedarurat.
Tis, lu dari tadi penumpang darurat.
Penumpang darurat terus.
Kamu mah nggak usah tahu ah.